Rena. Gue suruh Kiki aja buat ngobatin dia ya. Sampai setengah wangi.
Niki ah? Kurang ngerti apa wong lagi sleeping beauty iki. Berisik iso nggak meneng, meneng, meneng nggak? Nah, ini kan enak. Bubuk mana?
Memarnya dikit sih.
Udah, Pak, turunin saya, Pak.
Kamu gak apa-apa?
Anda kenapa bisa di sini?
Anda yang mau mencelakakan istri saya.
Harusnya mengurusi istrinya.
Bukan istri orang lain.
Dari semua yang udah dia lakuin buat aku.
Aku yakin Mas Al itu laki-laki yang baik.
Mungkin dia berubah.
Mungkin karena Mas Al itu lagi banyak pikiran.
Atau mungkin lagi capek kerja.
Tapi tadi aku udah bersihin kok, Mas.
Coba aku lihat dulu ya.
Sayang, aku cariin dari tadi.
Ternyata kamu di sini.
Nyiapin sarapan pagi buat istri sendiri.
Nih, aku sengaja.
Kamu suka kan?
Tumben banget kamu kayak gini sama aku.
Kamu gak pernah loh kayak gini.
Aku akan berusaha.
Untuk menjadi suami yang baik buat kamu.
Makasih ya, sayang.
Aku bener-bener bahagia.
Yaudah, kamu makan.
Aku mau pesen kopi.
Kamu mau kopi gak?
Boleh, tapi pakai gula.
Ternyata Nino benar-benar mau berubah.
Mbak Andin gak akan bisa ganggu rumah tangga gue lagi sama Nino.

Tagihan kartu kredit lagi.
Yang kemarin aja belum selesai, ini ada lagi.
sampai jumpa di video selanjutnya